Sempat terjadi lemparan botol minum ke arah polisi sehingga keadaan kembali memanas.
Tiga orang yang sempat diamankan polisi kemudian dibebaskan.
Aksi konvoi buruh di Kabupaten Bekasi berdampak pada kemacetan di jalur arteri Kabupaten Bekasi.
Akibat aksi buruh hingga mencapai 4 km.
Aksi didominasi pernyataan sikap buruh yang menolak penetapan upah minimum provinsi dan kabupaten kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.